Presiden Joko Widodo di sela-sela acara pemberian makanan tambahan bagi anak batita dan anak usia sekolah di Desa Linggar,
Rancaekek, Bandung turut menanggapi perihal operasi tangkap tangan salah satu anggota DPD oleh KPK.
Kita semuanya, saya menghormati proses hukum yang sedang di KPK terhadap siapa pun.
KPK dalam kewenangannya, kesempatan yang baik ini sekali lagi.
Stop korupsi. Untuk siapa pun.